Kami sudah terhubung sore ini dengan Wali Kota Bekasi, Rahmat Effendi. Selamat sore, Pak Rahmat.
Pak, bisa mungkin dijelaskan ini apa saja sebenarnya tahapan new normal di wilayah Bekasi selanjutnya ke depan ini, Pak?
Ya, terima kasih Mbak Fani ya.
Ini sebenarnya yang kami lakukan bahwa Kota Bekasi sekarang ini tingkat reproduksinya itu sudah di bawah 0,5.
Dan levelnya pada level 2.
Oleh karena itu, ya masyarakat kita kan udah hampir 3 bulan.
Nah, ini harus ada penyesuaian-penyesuaian.
Oke, kita sedang menghadapi pandemi COVID-19.
Kita tidak ingin masyarakat kita terus terpapar.
Tapi kita juga tidak ingin ekonomi kita ya terkapar.
Nah, oleh karena itu kita harus mengadakan adaptasi terhadap sebuah tatanan kehidupan baru.
Masyarakat produktif untuk melawan COVID.
Yang Pak Presiden itu menyampaikan atau yang sekarang ini lebih keren dipanggil dengan new normal.
Nah, oleh karena itu Kota Bekasi sudah melakukan tahapan-tahapan seperti itu.
Oke, Pak Rahmat mungkin bisa dielaborasi lebih lanjut kira-kira mungkin awal Juni mendatang gitu dengan adanya relaksasi.
Dari pelaksanaan PSBB, apa dulu yang dibuka nih Pak?
Misalnya tempat keramaian yang dibuka terlebih dahulu.
Yang bisa dibuka untuk umum, masyarakat bisa ikut berkegiatan di sana?
Ya, saya tidak menyampaikan dalam definisi relaksasi ya.
Saya hanya ingin menyampaikan bahwa adaptasi, ada penyesuaian penyesuaian terhadap kehidupan sosial kemasyarakatan yang ada.
Nah, menjelang Lebaran kemarin kita sudah melakukan kegiatan sholat Id bersama di 51 kelurahan yang dinyatakan hijau.
Kelurahan yang dinyatakan hijau.
Itu adalah kelurahan yang sudah tidak ada lagi penderita pasien yang dinyatakan di daerahnya atau wilayah RT RW-nya adalah positif.
Maka kita berikan kesempatan kepada warga masyarakat untuk melakukan kegiatan ibadah.
Ya, tapi dengan protokol yang ketat.
Yaitu DKM membentuk panitia, dirapid dulu, setelah itu di swab.
Alhamdulillah sampai dengan terakhir dinyatakan negatif.
Walaupun ada kasus-kasus baru.
Karena memang kita masih baguan masih.
Bagian dari daerah transmisi dan geografis yang ada sebagai epicentrumnya di pusat.
Yaitu di Jabodetabek.
Nah, yang kedua, kita juga tidak ingin terkapar terus.
Kita harus ada penyesuaian.
Makanya kita juga merencanakan.
Di tanggal 4 setelah DKI menyatakan selesai.
Kita mau melakukan tahapan demi tahapan penyesuaian penyesuaian.
Agar ekonomi di masyarakat tumbuh.
Rumah makan yang ada.
Kita berikan kesempatan.
Dengan ya jarak atau dengan physical distancingnya itu 1,2 meter.
Wajib menggunakan masker.
Oleh karena itu pemerintah daerah berkomitmen untuk menyediakan 2/3 dari 2,4 juta warganya harus pengadaan masker ya.
Setelah itu apa lagi?
Ya tentunya sarana prasarana lainnya.
Termasuk juga pengetatan terhadap pengawasan operasional yang ada.
Nah ini 1-2 hari pemerintah Kota Bekasi sedang melakukan rumusan.
Bersama dengan Forkopimda untuk melaksanakan.
Kalau persoalan persoalan kayak rumah makan yang ada di tenan-tenan yang ada seperti tadi di Sumarekon.
Kita sudah perkenankan dia.
Satu meja itu hanya dua kursi.
Jaraknya 1,2 meter.
Terus juga yang drive thru.
Terus yang antri.
Itu kita kasih batasan-batasan.
Sehingga ya dalam menjaga jarak ya.
Terutama pada persoalan persoalan bagaimana kita mengakomodir sebuah kehidupan sosial yang layak.
Tentunya kita harus ada keberanian melakukan perubahan.
Nah, perubahan itu namanya adalah adaptasi.
Adaptasi ya yang kita sebut ya bagaimana tatanan kehidupan baru.
Masyarakat yang produktif melawan COVID.
Pak Rahmat, ini terkait dengan antisipasi kemudian juga mungkin himbauan ke depannya nih.
Bagaimana sebenarnya supaya masyarakat ini bisa secara terintegrasi tetap berkegiatan?
Tapi ini masih aman dari bahaya penyebaran COVID-19.
Nah itu tadi Pak Presiden kan menugaskan.
Ada dari instrumen TNI, ada dari instrumen polisi ya.
Nah, komposisinya itu sekarang lebih banyak dari TNI.
Lebih banyak TNI.
Nah, persoalan persoalan yang ada di lapangan yang kita lakukan sekarang ini untuk melakukan adaptasi.
Tentunya pemerintah punya guide-nya.
Pemerintah punya rumusannya.
Tentunya pemerintah punya SOP-nya agar masyarakat ya bukan saja merasa terpanggil.
Tapi juga merasa ikut ya.
Ikut bersama sama memutus mata rantai yang ada di wilayah masing-masing.
Maka yang paling tepat memang dalam rumusan RW siaga dan kawasan mandiri ya.
Di tingkat RT dan RW.
Itu adalah bagian yang sangat penting dalam kita melaksanakan memutus mata rantai kondisi yang ada.
Dari lingkup yang paling kecil.
Begitu ya Pak Rahmat ya.
RT, di RW itu.
Terima kasih atas informasinya, Pak Rahmat.
Semoga ini proses adaptasi bisa berjalan lancar dan kita semuanya tetap bisa menekan penyebaran COVID.
Di kota kabupaten lain, Mbak Fani.
Kami harapkan seperti itu, Pak.
Terima kasih Pak Rahmat Effendi.